Bagi Anda ataupun kolega saudara Anda yang saat ini berprofesi sebagai PNS ataupun pegawai negeri sipil.
Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi berencana akan mengubah sistem penggajian pegawai negeri sipil.
Rencananya pemerintah akan menghapus gaji pokok seperti yang selama ini diatur undang-undang.
Pokok kepegawaian.
Baik, kita lihat bagaimana dilansir Detik Finance.
Menteri Pan RB Asman Abnur mengungkapkan sistem penggajian PNS yang baru akan sama dengan swasta.
Besar kecilnya gaji seorang PNS bergantung pada kinerja dan jabatannya.
Indikator pemberian tunjangan akan berpatokan pada sistem laporan akuntabilitas kinerja instansi pemerintah.
Hal ini berbeda dengan sistem sebelumnya di mana pemberian tunjangan dipukul rata bagi PNS yang memiliki jabatan berbeda-beda.
Dengan nilai yang sama. Asman menambahkan sistem penggajian baru ini akan berlaku serentak paling lambat pada 2019.